Kasus korupsi yang menjerat Wakil Ketua DPR RI Taufik Kurniawan kembali mengingatkan publik.
Godaan mengkorupsi uang rakyat itu masih ada.
Dan untuk membahas terkait hal ini, apakah kasus korupsi ini masih ada korelasinya?
Dengan biaya berpolitik ataukah hanya faktor personal?
Saya akan menyapa narasumber saya yang hadir pada malam hari ini.
Di studio ada Bang Donald Faris, Koordinator Divisi Korupsi dari ICW.
Selamat malam Bang Donald.
Dan di sambungan telepon nanti kita akan tersambung dan berbicara dengan Mas Surya Imam Wahyudi.
Wasekjen PAN. Selamat malam, Mas Surya.
Selamat malam, assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Nanti juga ada juru bicara KPK, Febri Diansyah akan bergabung juga di luar studio.
Untuk berbincang bersama kami.
Saya ke Mas Surya dulu. Mas Surya, bagaimana tanggapan PAN terkait dengan penetapan status tersangka?
Terhadap anggota Anda?
Ya, jadi pertama.
Kami di PAN prihatin terhadap kasus yang menimpa saudara Taufik Kurniawan, ya kan.
Walaupun memang kami nilai di satu sisi pencekalannya cepat dan pemanggilannya sebagai tersangka.
Dan langsung ditahan begitu cepat gitu.
Tentu berbeda dengan kasus-kasus lainnya yang agak panjang ceritanya dan lamban proses penanganannya gitu kan.
Nah, tetapi pada prinsipnya kami menghormati proses penegakan hukum yang ada di KPK, ya kan.
Karena sekarang sudah masuk di apa namanya pro justisia.
Pada prinsipnya kami di PAN itu terhadap kader yang mengalami kasus hukum.
Tentu yang bersangkutan secara etik itu harus mengundurkan diri.
Baik dari jabatan kepengurusan partai maupun dari jabatan DPR begitu.
Mas Huda sendiri dari pihak PAN sendiri apakah ada pendampingan ataukah seperti apa?
Karena terkesan memang PAN langsung mengambil sikap selain tadi ada kebijakan personal.
Dari Taufik untuk mengundurkan diri?
Gini, pada prinsipnya kader itu kan punya hak untuk membela diri dan apa namanya dibela partai.
Sudah menawarkan apakah ingin menggunakan jasa dari kepengurusan partai.
Yang memiliki banyak juga personel advokat pengacara.
Ya, kebetulan saya juga di Wakil Sekjen Bidang Hukum dan HAM yang juga advokat.
Ya, tapi itu diserahkan sepenuhnya kepada yang bersangkutan.
Apakah ingin menggunakan jasa.
Kader-kader partai yang berprofesi lawyer atau ingin mencari lawyernya sendiri yang mungkin sudah ada gitu kan.
Ya, Mas Surya, posisi dari Pak Taufik sendiri cukup penting di DPR sebagai wakil ketua DPR dan bahkan sudah dua periode.
Lalu bagaimana PAN melihat positioning seperti ini?
Apakah memang tadi dikatakan posisinya sangat berkorelasi terhadap adanya kecenderungan untuk melakukan abusing power?
Untuk melakukan korupsi seperti itu?
Ya, saya kira begini ya, dalam proses karir politik seseorang ya.
Pak Taufik kan beliau sudah panjang ya menjadi DPR dari tahun 2004.
Ya kan pernah jadi pimpinan DPR juga dua kali, dua periode ya.
Ya, saya kira prosesnya itu tentu harus dimaknai banyak hal yang melingkupinya.
Ya, di tengah jalan itu kalau skala korupsi itu besar kan tentu nilainya sangat high crime gitu kan.
Sangat betul-betul extraordinary, luar biasa.
Tapi kalau sepintas saya lihat 3,7 miliar ya kalau tidak salah ya.
Tuduhan penerimaannya kok kecil sekali gitu.
Jadi apa ini kok kecil-kecil sekali yang dikejar, apa mungkin bagian juga jebak-jebakan juga kan.
Tentu harusnya juga saya kira memang KPK harus kita dukung penuh untuk menegakkan hukum.
Apa namanya, tanpa tebang pilih, tidak ada diskriminasi, yang besar-besar juga harus tetap diproses secara hukum gitu kan.
Nah, agar gini, jadi menurut saya gini, KPK ini harus segera menuntaskan kasus-kasus besar sebelum gelaran pileg dan pilpres, ya kan.
Sehingga menjadi sok terapi kepemimpinan nasional ke depan baik di legislatif maupun di eksekutif gitu loh.
Jadi jangan coba-coba lagi gitu kan untuk melakukan hal-hal yang melanggar aturan, terutama melakukan tindak pidana korupsi gitu.
Di KPK juga sangat banyak kan tunggakan kasus, mungkin kasus EPJP juga yang harusnya dibuka lagi, yang menyeret ke Budiono dan lain sebagainya itu.
Kemudian tentang apa namanya dana haji juga.
Yang beberapa anggota dewan yang lainnya juga belum diproses.
Nah, kemudian kasus pajak BCA yang triliunan, kasus RJ Lino yang mandat, ya kan, kasus BLBI juga yang sekarang mulai diangkat lagi tapi agak lamban juga.
Bahkan yang lebih lucu lagi, rekomendasi dari BPK terkait dengan kerugian negara kasus Rumah Sakit Sumber Waras.
Malah dinyatakan KPK yang diduga pelakunya itu.
Malah dinyatakan tidak memiliki niat untuk melakukan perbuatan korupsi gitu.
Padahal kerugian negaranya menurut BPK sangat besar gitu kan.
Mas Surya, di studio juga ada Bang Donald ya dari ICW.
Bang Donald, kalau tadi ada katakan Mas Surya bilang 3 miliar itu kecil gitu ya.
Kesan kesannya tidak sebesar dengan kasus kasus besar lainnya.
Bagaimana tanggapan Anda untuk menanggapi pernyataan dari Mas Surya ini?
Kan kita tidak bisa melihatnya hanya dari unsur kerugian.
Apalagi kemudian suap.
Dia tidak bicara elemen kerugian negara.
Jadi kalau bicara soal berapa nilai suap itu sangat relatif menilainya.
Bagi kami tentu tidak bisa hanya melihat dari berapa uang yang diterima.
Tapi juga posisi jabatan publiknya, apalagi yang bersangkutan kemudian sebagai wakil ketua DPR.
Fungsi jabatan publik itu tentu juga menjadi elemen yang paling penting.
Juga menilai berapa dampak dari kejahatan korupsi itu sendiri.
Jadi menurut saya tentu kita tidak bisa memberikan simplifikasi atau menyederhanakan bahwa uang yang diterima cuma 3 miliar.
Tapi kemudian membandingkannya dengan perkara perkara lain.
Toh yang triliunan juga ditangani oleh KPK.
Kasus iktp 2,3 triliun rupiah kerugian keuangannya negara ditangani oleh KPK.
Kerugian kejahatan-kejahatan lain yang kerugian keuangan negara atau kerugian ekologi.
Seperti kejahatan kehutanan, kerugian negaranya mencapai ratusan miliar juga ditangani oleh KPK.
Kasus-kasus pertambangan, perizinan yang kerugian keuangan negara dan suapnya juga puluhan sampai dengan ratusan miliar juga ditangani oleh KPK.
Jadi menurut saya tentu tidak bisa memperbandingkan antara satu kasus dengan kasus yang lain.
Karena karakter dan tipologinya berbeda.
Apalagi kemudian mencari pembenaran bahwa kasus ini simpel, ada kasus yang lebih rumit, harusnya itu dulu yang ditangani.
Tentu tidak bisa diperbandingkan seperti itu karena mencari justifikasi tidak elok seperti itu menurut saya.
Karena yang dilihat tentu perbuatan pidananya apakah terpenuhi atau tidak. Apakah kerugian negara muncul di situ.
Apalagi ini kasus suap, tentu tidak ada elemen kerugian keuangan negara di situ.
Itu menjadi penting menurut saya.
Dan tentu saya menilai partai tentu paling bisa membangun justifikasi dan pembenaran kepada publik.
Bahwa ini kasusnya sederhana, ini kasusnya simple dan banyak kasus-kasus yang lain.
Ini cara partai untuk excuse dari tanggung jawab dia sebagai organisasi dengan melihat ada kesalahan lain yang juga lebih besar menurut kami.
Itu cara partai mengexcuse menurut saya.
Mas Surya, Anda setuju dengan pernyataan Bang Donald ini adalah cara partai untuk melakukan excuse?
Cara partai untuk mencari pembenaran dengan tadi Anda melakukan komparasi dengan kasus-kasus besar lainnya.
Tidak ada unsur pembenaran.
Jadi maksud saya begini.
Bahwa ada perkara yang sekarang ditangani KPK terkait dengan kader PAN, itu kita hormati penegakan hukum.
Tapi harus fair bahwa kasus-kasus yang besar-besar juga yang lama tertunggak itu harus cepat juga.
Jangan yang kecilnya cepat diproses, yang besarnya lambat.
Maksud saya itu berimbang gitu.
Jadi tidak terkesan tebang pilih, tidak terkesan diskriminatif.
Tapi semuanya betul-betul dalam aturan main yang profesional, yang mandiri.
Yang tidak terkesan terintervensi gitu.
Ya, berarti Mas Surya merasa ada perlakuan yang tidak fair di sini, dalam tanda kutip seperti Anda katakan.
Tebang pilih terhadap perlakuan kasus kader Anda. Bagaimana?
Semua proses penegakan hukum di KPK itu kan harusnya berlangsung secara cepat.
Cepat, transparan, dan hasilnya pun segera dibawa ke pengadilan.
Jadi ada banyak kasus besar di KPK itu yang sudah 5 tahun bahkan berganti ke pimpinan KPK.
Tapi tidak naik pengadilan.
Nah, maksud saya maupun kecil maupun besar, kita tidak melihat nilai kecilnya atau besarnya.
Tetapi yang penting adalah bagaimana prosesnya itu semuanya mau kecil mau besar.
Dalam proses yang cepat, tepat, dan transparan serta naik ke proses persidangan.
Sampai putusan pengadilan yang bersifat ingkrah begitu.
Ya, Mas Surya, bagaimana dengan kondisi respon dari partai Anda terkait terutama tentang elektabilitas nantinya?

Dan bagaimana strateginya nanti untuk mendapatkan kepercayaan publik?
Oh enggak, saya kira gini, partai itu kan kerja besar, kerja kolektif.
Kita punya visi platform perjuangan yang jelas, program yang jelas kan. Dan.
Dan tumpuan partai itu kan juga ada pada banyak kader gitu kan.
Jadi kalau ada satu yang mengalami masalah, ya satunya harus legowo mengundurkan diri.
Kasih kesempatan kepada yang lain.
Tentu yang masih ada yang bisa berjuang untuk memperbaiki kehidupan kebangsaan kita.
Itulah yang harus diperjuangkan ke depan.
Ya, saya ke Bang Donald. Bang Donald, Anda setuju tidak sih seandainya memang partai itu harus dibedakan?
Antara perilaku individu daripada kadernya dengan sebuah citra partai sendiri.
Ya, bagaimanapun kasus korupsi yang melibatkan kader partai tentu akan berdampak kepada partai secara organisasi.
Karena memang dari kasus kasus korupsi yang ditangani oleh KPK punya dua karakter.
Karakter yang pertama itu adalah anggota partai politik yang memang menggunakan akses politik dia untuk memperkaya diri.
Atau sisi yang lain ada tugas partai bagi kadernya mencari dana-dana politik dari kekuatan dan kekuasaan politik yang dia miliki.
Beberapa karakter misalkan saja.
Dalam beberapa kasus terungkap belakangan.
Seperti Partai Golkar yang dalam fakta-fakta persidangan atau dalam keterangan ini Maulana Saragih menyebutkan bahwa
Dia diminta untuk mengamankan proyek-proyek tertentu dan dari hasil dari proyek itu disebut oleh Eni mengalir kepada partainya.
Jadi memang ada dua peran di sini.
Ada peran partai yang secara aktif mendorong orang orang tertentu mengamankan proyek proyek yang bersumber dari APBN.
Dan partai menerima manfaat dari kejahatan yang dia lakukan tersebut.
Dan di sisi yang lain ada kasus yang kemudian di mana kadernya menggunakan akses yang dia miliki.
Misal dalam kasus ini seperti yang terjadi Taufik.
Sampai dengan saat sekarang ini kan yang kita dengar belum terdengar peran partainya.
Terkecuali Pak Taufik nanti menyampaikan bahwa ini juga ditugaskan oleh partai misalnya.
Tapi sampai sekarang ini kasus Taufik ini kan pengembangan dari kasus operasi tangkap tangan terhadap Bupati Kebumen.
Ditelusuri kemudian dari keterangan pihak swasta, keterangan fakta di persidangan Bupati Kebumen.
Dan mengarahkan bahwa anggaran dari dana alokasi khusus ini memang dicoba diamankan dan diduga diamankan oleh Pak Taufik.
Agar kemudian bisa diberikan kepada daerah Kebumen dan kemudian ada komitmen.
Itu dugaan perkara kasus ini.
Kita akan jeda dulu nih Bang Donald dan juga Mas Surya terkait dengan dua variabel tadi menarik ya.
Karena memang posisi strategis dari seseorang politikus ataupun kader partai di gedung dewan itu apakah berpengaruh juga?
Ataukah juga ada pesanan dari partai politik tertentu untuk membuat mereka mendapatkan keuntungan dari sejumlah proyek yang terindikasi menjadi korupsi.
CNN Indonesia Prime News segera kembali, tetaplah bersama kami. Ya, Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News dan masih membahas tentang kasus yang menjerat Wakil Ketua DPR RI Taufik Kurniawan dan masih
Bersama Bang Donald Faris, Koordinator Divisi Korupsi Politik ICW. Bang Donald, kalau Anda katakan tadi
Sebenarnya ada dua variabel yang menarik ya. Apakah memang posisi strategi seseorang itu bisa secara linear berpengaruh terhadap dia abusing powernya untuk mendapatkan keuntungan.
Kemudian yang kedua ada intervensi ataupun ada pesan pesan khusus dari partai politik.
Seberapa besar sih pengaruhnya kedua hal ini terhadap perkembangan ataupun kasus korupsi yang makin marak saat ini?
Sekarang ada disorientasi menurut saya di politik Indonesia.
Disorientasi itu tampak dari kasus kasus korupsi baik yang melibatkan partai.
Atau yang melibatkan individu.
Individu tertentu di partai politik.
Sekarang kalau secara normatif politisi pasti kalau ditanya kenapa masuk politik dan kenapa Anda dirikan partai.
Pasti jawabannya adalah untuk membantu dan menyejahterakan publik.
Tapi pada faktanya dia dulu yang sejahtera.
Kalau kita tanya publik siapa pengurus partai politik yang tiba-tiba jatuh miskin, menurut saya tidak ada.
Hampir tidak ada.
Tapi publik yang miskin itu banyak sekali.
Jadi ada gap antara narasi.
Bahwa dia ingin menyampaikan menyejahterakan masyarakat dengan fakta faktual di lapangannya.
Faktanya politisi kita itu masuk politik high cost, tapi kemudian high return.
Jadi cost politiknya besar, tapi returnnya juga besar.
Seperti dalam kasus iktp.
Seorang Setia Novanto itu harus memberikan uang pengganti sebesar 7 juta US dollar.
Itu nilainya 100 miliar rupiah lebih kurang.
Kalau itu tidak terungkap, Anda bisa bayangkan berapa keuntungan dari proyek iktp yang bisa dinikmati.
Baik oleh dia, baik oleh kawan-kawannya.
Dan itu baru hanya satu orang.
Uang iktp itu dengan dugaan kerugian keuangan negara 2,3 triliun itu mengalir kepada puluhan politisi.
Dan jumlahnya tentu jumlah yang sangat besar yang mereka bisa terima.
Nah, politik kita high cost, tapi returnnya juga besar.
Dan itu yang membuat imajinasi orang masuk ke politik itu ingin kaya.
Dan itu juga yang membuat imajinasi orang mendirikan partai politik.
Sekalipun dia sudah kaya, saya sering menyebutnya sebagai konglomerasi partai politik.
Karena konglomerat membentuk partai politik.
Tujuannya membuat dia semakin kaya.
Saya hampir tidak melihat konglomerat yang mendirikan partai politik kemudian dia menjadi jatuh miskin.
Karena biaya mendirikan partai yang tinggi.
Karena dia menerima.
dan dampak berlangsung
Dampak lanjutan.
apakah konglomerat bisa menjaga kondisi politik itu
maksudnya konglomerat bisa menjaga kondisi politik itu
Dia mendirikan partai dan kemudian partai itu punya kursi di parlemen.
Dia punya akses masuk ke kebijakan.
Ketika Anda pengurus partai dan pendiri partai politik.
Sudah masuk bisa mengintervensi kebijakan.
Maka dia semakin dekat kepada masuk kepada akses sumber daya ekonomi.
Dan dari sumber daya ekonomi itu adalah manfaat terakhir dan tujuan atau goal utama yang
Jadi kalau ada pengusaha, ada orang kaya yang kira-kira sudah termasuk top 50 orang terkaya di Indonesia.
Dan mendirikan partai politik.
Tujuannya memang semakin dekat kepada akses dan kekuasaan.
Dan kekuasaan itu kemudian membangun dia kepada jembatan ekonomi.
Itulah kemudian dampak yang dia kejar sebenarnya berpolitik.
Dan itu juga teori itu tidak hanya digunakan oleh orang-orang yang mendirikan partai politik.
Dalam kondisi kekinian.
Para konglomerat itu.
Tapi juga dinikmati oleh orang-orang yang masuk kepada kontestasi politik.
Seperti anggota DPR, anggota DPRD, anggota DPRD kabupaten kota.
Cara berpikirnya juga sama.
Ketika dia menjadi anggota DPRD, dia bisa mengakses bupati.
Ketika dia menjadi anggota DPRD provinsi, dia bisa mengakses gubernur.
Ketika dia bisa mengakses, dia bisa mempengaruhi program kerja anggaran.
Dan bisa bayangkan itu yang kemudian menjadi sasaran.
Saya tidak mau mengeneralisir, tapi itulah realitas politik kita kekinian.
Bahwa masih banyak yang tulus untuk mengabdi kepada masyarakat, kepada negara.
Dan kemudian lain lain sebagainya macamnya.
Itu masih ada.
Tapi mayoritas sekarang bergeser.
Orientasinya adalah masuk kepada politik, maka akses kepada sumber keuangan.
Sumber kekayaan dan dia membuat semakin kaya mereka.
Selain individu tadi sendiri yang dari kerakusan.
Ya, untuk mendapatkan keuntungan dari kedekatan dia dengan para policy makernya sendiri gitu.
Ada korporasi di sini adalah partai politik.
Di mana seperti Anda katakan tadi ilustrasi iktp.
Kemudian memberikan kontribusi terhadap partai politik tertentu dalam pendanaan.
Bagaimana sebenarnya posisi hukum di negara ini untuk kasus korupsi?
Yang memang juga digawangi oleh partai politik.
Ya. Partai politik setidaknya akan ditagih dua.
Tanggung jawab.
Satu, tanggung jawab moral.
Sekalipun partai tidak menerima uang secara langsung.
Tapi ketika kadernya kemudian terkena kasus korupsi.
Maka tanggung jawab minimum partai itulah tanggung jawab moral.
Karena dia yang kemudian mencalonkan diri seperti kepala daerah misalnya.
Kepala daerah terkena kasus korupsi.
Artinya dia adalah orang partai yang diberikan mandat oleh partai untuk dipilih oleh masyarakat.
Dan dia terpilih.
Maka tanggung jawab moral itu ada di.
Jadi cuma sebatas tanggung jawab moral secara legal.
Yang saya sampaikan tadi.
Minimumnya ada tanggung jawab moral.
Tanggung jawab yang menurut saya yang paling relevan hari ini adalah tanggung jawab hukum sesungguhnya.
Ketika dalam beberapa perkara, misal dalam kasus Zumi Zola.
Disebut partai pengusungnya kemudian menagih proyek sebesar 100 miliar.
Dan meminta itu kepada Zumi Zola agar diamankan.
Atau kemudian dalam kasus-kasus tertentu, seperti kasus PLN, kasus yang terjadi belakangan ini.
Dalam beberapa keterangan Eni disebutkan juga partainya meminta agar proyek ini diamankan dan.
Dan partainya baru mengembalikan uang itu.
Karena walaupun justifikasi yang dibangun partai adalah mereka kecolongan.
Tapi harus ada upaya hukum.
Dengan mengembalikan uang seperti itu, apakah tidak ada proses hukum yang seharusnya juga ditimpakan kepada partai politik yang juga?
Saya berpandangan tanggung jawab hukum itu harusnya relevan untuk diterima oleh partai.
Sebab sekarang ada argumentasi hukum.
Kita baca dalam Undang-Undang Tindak Pidana Korupsi 3199 ada definisi korporasi di situ.
Korporasi itu definisi menurut Undang-Undang Tipikor adalah.
Kumpulan orang atau kekayaan baik berbadan hukum maupun tidak berbadan hukum.
Pertanyaan besarnya, apakah partai termasuk entitas korporasi?
Dalam penafsiran saya, partai politik termasuk entitas korporasi.
Sebab mari kita lihat definisi tadi, perkumpulan orang atau badan hukum.
Partai adalah orang dan berbadan hukum.
Dan bukti berbadan hukum itu dia didaftarkan kepada Kementerian Hukum dan HAM.
Dan di situ menurut saya terkunci definisi bahwa partai adalah definisi dan entitas sebuah korporasi.
Nah, sekarang sudah ada Perma nomor 13.
Tahun 2016.
Yang menjadi panduan hukum bagi penegak hukum bagaimana menjerat korporasi.
Bagaimana menghadirkan dia di persidangan.
Bagaimana hukum acaranya?
Bagaimana tuntutannya dan bagaimana sanksinya, kira-kira seperti itu.
Nah, dengan definisi tadi menurut saya, ketika sudah ada indikasi kuat partai terlibat.
Tidak hanya individu-individu tertentu.
Tapi juga partai turut secara aktif mendorong agar kadernya melakukan korupsi.
Maka sah partai kemudian menjadi subjek yang bisa dipidana.
Dan melakukan korupsi tadi.
Apakah mungkin di Indonesia saat ini? Sangat mungkin.
Dulu argumentasi penegak hukum seperti kepolisian, seperti kejaksaan atau KPK.
Mereka selalu beralasan tidak ada payung hukumnya.
Menurut saya payung hukumnya sudah sangat jelas.
Perma menjadi landasan yang kuat.
Perma 13 tadi menjadi landasan kuat bagi penegak hukum untuk menjerat korupsi di partai.
Karena entitasnya adalah entitas korporasi.
Sehingga menurut saya tidak ada excuse.
Pengecualian dan penghindaran.
Bahwa partai kemudian menjadi subjek yang bisa dipidana secara hukum.
Karena kalau tidak, Mas Yuda.
Selalu partai akan melakukan memproteksi diri.
Sekarang kita lihat trennya.
Walaupun positif ya.
Partai kemudian mencopot jabatannya.
Tapi kemudian seolah olah tanggung jawab partai selesai di situ.
Saya menarik mengenai tanggung jawab partai berikutnya.
Tapi kita jeda terlebih dahulu, Bang Donald. Ya, CNN Indonesia Prime News akan kembali, tetaplah bersama kami. Ya, CNN Indonesia Prime News masih kembali bersama Bang Donald Faris, Koordinator Divisi Korupsi Politik.

Pertanyaan saya kepada penegak hukum sesungguhnya, termasuk kepada KPK, kenapa belum yakin? Apakah pertimbangannya argumentasi hukum atau dasar hukum, atau kemudian pertimbangannya politik? Sebab bisa dibayangkan.
Partai besar terkena kasus korupsi dampaknya kan luar biasa, turbulensi politiknya.
Seharusnya kalaupun itu menjadi pertimbangan, itu tidak menjadi pertimbangan utama bagi penegak hukum untuk melakukan itu.
Karena penegak hukum seperti KPK tentu harusnya lepas dari pertimbangan politik dan kalkulasi politik.
Atau pertimbangannya hukum.
Sebab dalam kasus salah satu kasus PLN misalnya, secara eksplisit sudah disampaikan bahwa partai menerima manfaat dari perbuatan korupsi yang bersangkutan.
Nah, harusnya itu menjadi argumentasi kuat bagi penegak hukum untuk mengejar keterlibatan partai dalam perkara demikian.
Dan tidak ada keraguan khususnya.
Karena memang belum ada test case-nya juga dalam kasus ini.
Sehingga menurut saya ada keraguan juga.
Psikologi penyidik mungkin belum full untuk mengejar itu.
Dan itu menurut saya pertimbangan dan seharusnya jawaban itu diarahkan kepada KPK, kepada kejaksaan untuk bisa menjawab itu.
Karena sudah ada payung hukumnya.
Nah, kita kembali lagi mengenai korupsi ini.
Menarik dari tahun politik 2019 akan banyak sekali caleg.
Dan tadi Anda katakan mereka akan punya potensi dalam tanda kutip.
Ketika mereka memegang posisi posisi strategis.
Contohnya mungkin kita belajar dari kasus PLN sendiri.
Bagaimana Eni Saragi dengan komisinya bisa sangat berkorelasi terhadap kasus korupsi di bidang SDM.
Anda melihat bagaimana ke depannya proses seleksi?
Apakah merupakan salah satu hal dasar untuk mendapatkan bibit bibit unggul yang bebas korupsi?
Ataukah nanti akan kembali
Lagi ketika sistemnya di partai akan membuat orang-orang itu berubah.
Kalau seleksi di partai rasanya kita sudah terlewatkan.
Partai dalam posisi pragmatis saja secara politik, mereka akan terima orang-orang yang kira-kira bisa menjadi penyumbang kursi.
Penyumbang suara bagi partai mereka.
Mas Yuda barangkali masih ingat bahwa perdebatan caleg mantan narapidana kasus korupsi.
Dan pada faktanya partai tetap mengusung mantan narapidana kasus korupsi.
Menjadi calon anggota.
Legislatif mereka. Sehingga partai dalam posisi pragmatis menurut saya secara politik.
Itu yang paling dicari oleh partai politik seluruhnya hari ini menurut saya.
Menjelang pemilu 2019.
Dan menagih tanggung jawab itu pada partai menurut saya menjadi sangat susah sekali.
Maka peran pemilihlah yang paling vital, paling esensial untuk bisa membatasi ruang partai yang pragmatis.
Dan menurut saya juga tahun politik tentu tahun menjadi seluruh partai, khususnya apalagi pengurusnya.
Untuk mencari sumber-sumber pendanaan memenangkan pemilu.
Dan ada gerakan partai, ada gerakan kandidat.
Jadi masing-masing kan bergerak juga.
Kandidat sekarang khususnya incumbent misalnya di DPR RI.
Menjadi sangat penting bagi mereka untuk mengumpulkan dan mengerahkan apa pun.
Agar terpilih lagi menjadi anggota DPR.
Karena kalau tidak terpilih mereka karir politik mati.
Atau paling tidak terhenti.
Kalau karir politik mereka mati atau bahkan terhenti, menjadi sulit bagi mereka untuk melanjutkan.
Kembali lagi karena menjadi incumbent itu menjadi akses yang paling mudah untuk memenangkan pemilu lagi.
Karena incumbent itu punya akses kepada penyelenggara pemilu.
Incumbent itu punya akses kepada kebijakan.
Misal seorang incumbent itu misalnya ada orang.
Atau incumbent yang berada di komisi komisi yang berkaitan dengan misalnya di bidang sosial.
Atau bidang pertanian.
Pertanian dia bisa membantu ketika kementerian-kementerian itu punya pengadaan mesin bajak.
Mesin pertanian, pupuk dan segala macam.
Itu bisa diarahkan kepada konstituen mereka.
Dan itu bisa diklaim bahwa ini adalah perjuangan mereka.
Ketika ada kendaraan, kendaraan bantuan-bantuan dari Kementerian Pertanian.
Dan itu diberikan kepada pemilih mereka.
Acapkali politisinya mengklaim itu adalah perjuangan mereka.
Dan itu kemudian pemilih menilai itu sebagai sebuah perjuangan politik.
Dan meyakinkan pemilih agar kemudian bisa dipilih kembali.
Jadi menurut saya ini adalah langkah-langkah yang paling sering dilakukan oleh politisi.
Agar dipilih kembali di dalam pemilu.
Nah, ada juga kemudian yang tidak cukup hanya dengan mengarahkan kebijakan-kebijakan anggaran kepada konstituen mereka, ke dapil.
Ada juga yang mengutip itu.
Nah, yang kasus Taufik sendiri.
Ini adalah dugaan.
Anda melihat sebenarnya kasus suap seperti ini terkait dengan dana alokasi khusus.
Sepertinya akan sangat rigid ya.
Karena banyak sekali dana alokasi khusus yang juga boleh jadi akan menjadi sarana untuk dikorupsi.

bagaimana anda melihat seperti ini
Pengawasan kemudian kecenderungan mengapa ini menjadi lahan basah saat ini?
Dana, jadi DPR itu kan punya fungsi budgeting sebenarnya.
Tapi ada salah kaprah.
Fungsi budgeting itu tidak policy budgeting.
Kebijakan anggaran makro.
Tapi dia sudah masuk kepada jenis kegiatan dan belanja yang kita sering sebut dengan satuan tiga.
Dak itu salah satu penerjemahan dari.
Kegiatan yang bisa kita kategorikan sebagai mengatur jenis kegiatan dan belanja.
Secara sederhana biar pemirsa CNN mengetahui.
DAK ini adalah instrumen yang sebenarnya alokasi kepada, namanya saja DAK, dana alokasi khusus.
Itu untuk mengejar ketertinggalan dan kegiatan-kegiatan yang tidak tercover di dana alokasi umum atau di APBD masing-masing di daerah.
Tapi pada faktanya kemudian ini menjadi sangat lentur sekali.
Ada kasus sebelum ini, walaupun belum vonis pengadilan.
Politisi dari Demokrat Amin Santono itu juga DAK.
Sekarang Taufik DAK juga.
Sebelumnya ada politisi PAN juga, Waode Nur Hayati, itu DPID.
Ada Damayanti, dana khusus juga.
Jadi dana-dana seperti ini menjadi sangat rawan sekali.
DPR.
Itu bisa mengetahui.
Dia bisa mengintervensi.
Dan dia bisa menggiring kegiatan-kegiatan itu.
Itulah kemudian oknum DPR bisa menyalahgunakan kegiatan itu.
Nah, DAK ini desainnya itu proposal loh, Mas Bayu.
Itu cara kerjanya saya mungkin agak butuh penjelasan.
Apakah dari DPR sendiri langsung approval dari daerah atau daerah yang mengajukan bagaimana?
Dak itu harusnya kalau kita baca aturan adalah.
Daerah yang mengajukan kepada kementerian dan lembaga.
Jenis kegiatannya apa?
Butuh pembangunan jalan berapa panjangnya, dan seterusnya, dan seterusnya.
Dan kementerian kemudian akan mengaturnya.
Di kita menjadi bermasalah.
Kadang-kadang ada sistem bypass proposal.
Kepala daerah langsung nyodok ke kementerian, kepada anggota DPR. Ini yang terjadi saat
Dan tentu anggota DPR ketika memperjuangkan itu ada komitmen fee-nya.
Nah, diduga di dalam kasus ini ada pengusaha yang nitip kepada kepala daerah.
Kepala daerah yang kemudian nitip kepada politisi.
Dalam bentuk dak ini.
Dan kemudian ada cost untuk mengawal itu.
Miliar loh Kebumen ini mendapatkan dana alokasi khusus.
Katanya cuma, mudah sekali menyampaikan cuma kan.
Dan itu dia termin kesekian dari yang dijanjikan tadi menurut saya.
Dan ini yang kemudian proyek yang berasal dari kepala daerah.
Bisa melalui APB, bisa melalui RAPBN dan bisa melalui APBNP.
Anggaran pendapatan belanja perubahan.
Dan ini kadang-kadang tidak sinkron.
Di daerah itu, Mas Yuda.
Kan dia juga punya rencana kegiatan pembangunan daerah.
Harusnya ada cara melakukan sinkronisasi.
Apakah dana yang diproposal tadi
Sudah ada nggak, masuk nggak kegiatannya di dalam rencana kegiatan pembangunan daerah?
Kalau tidak, ini kan ajaib.
Daerah tidak punya kegiatan RKPD tadi.
Dan tiba-tiba ada kemudian proposal.
Dalam bentuk
Ak tadi.
Yang kemudian diminta dikawal.
Ini nggak sinkron sekali.
Tapi ini memang tidak aneh.
Secara sederhana lah yang paling mudah, Mas Bayu.
Ternyata sekolah tidak pernah meminta mengajukan UPS itu kepada dinas.
Tiba-tiba sekolah menerima UPS itu.
Dan itu banyak sekali.
Sekolah tidak minta komputer.
Tiba-tiba Bahkan ada saya waktu itu liputan sekolah tidak butuh alat fitness.
tapi juga ada alat fitness
Nah, ini kegiatan perencanaan penganggaran yang tidak sinkron.
Indonesia yang sangat luas ini.
Harusnya ada perbaikan sistem penganggaran menjadi lebih baik.
Kalau itu tidak diperbaiki.
Maka penumpang gelapnya terus akan hadir.
Kalau tidak diperbaiki, penumpang gelapnya akan ada.
Maka korupsinya akan terus terjadi.
Bang Donald, terima kasih sekali buat waktunya berbincang.
Cuma berdua ini kita harusnya ada dari pihak PAN sendiri dan juga dari KPK.
Untuk berbincang mengenai hal ini.
terima kasih atas waktunya di cnn indonesia
Yuda.
Korupsi itu ibarat memakan buah kuldi.
Di balik godaan besar yang untuk mencobanya.
Ada jeratan dan kejatuhan bagi siapa pun yang memakannya.
Atau bahkan hanya berhasrat.
Berpolitik itu mulia.
Selama ia dipraktekkan dengan akal sehat.
Dan tentu dengan hati yang mulia.
Segera kembali, tetaplah bersama.